Kalau memang Elsa seperti ini.
Ya paling tidak dia bisa ngebantu.
Apalagi Ricky juga ngancam Elsa.
Karena merasa Elsa.
Boim pake neriakin gue segala lagi ah.
Tante tuh kayak.
Ibu, kenapa lari-lari gitu, gimana?
Udah beres, kamu udah tanya sama Riza.
Everything oke? Mobil saya udah cek.
Kenapa, Suster Mirna?
Saya nggak tahan lagi, Bu.
Gak tahan apa?
Aduh, aduh, kacau deh gue.
Pakai keceplosan depan bu bos lagi.
Gak tahan apa?
Mau ke toilet, Bu.
Kenapa ya, Tante?
Tapi gimana minta tolongnya sama suster aja.
Nggak terlalu bisa sih.
Menurut kamu apa, Ren?
Kalau menurut saya mungkin Bapak bisa belikan sesuatu yang disuka sama Bu Andin.
Kamu tahu nggak Andin suka apa?
Atau dulu saya suka beli apa ya?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Kalau Rena tahu nggak mama sukanya apa?
Atau dulu papa suka beli apa buat mama?
Aku juga kurang tahu, Pa.
Gimana kalau papa belanjanya sama Oma?
Sayang sama oma ya.
Sa.
Makasih ya udah datang ke sini.
Kamu bantu support kita berdua.
Sebenarnya jauh loh kamu ke sini, Sa, ke Malang.
Aku prihatin sama mama.
Aku tahu aku cuma mantan istrinya Nino.
Aku tahu aku juga banyak salah.
Tapi kan aku pernah jadi bagian dalam keluarga.
Pas tahu musibah ini.
Aku kepikiran mama, aku kepikiran Nino.
Pasti hancur banget sekarang.
Udah Ma, jangan nangis.
Makasih, makasih sayang ya.
Bener-bener hargain kamu datang.
Sebenarnya sih mama tuh mau pulang, Sa.
Mungkin kalau kamu yang bilang, mungkin diizinin.
Mama bisa pulang sama kamu kan ke Jakarta.
Kalau gue balik ke Jakarta, jadi jauh lagi dong gue sama Nino.
Gue ke sini kan sengaja supaya bisa deketin Nino lagi.
Nino itu butuh support dari kita.
Jadi kasian kalau Nino ditinggal sendirian.
Dia pasti lagi banyak pikiran sekarang.
Tugas kita saat ini untuk semangatin Nino.
Jadi kita jangan pulang ya, Ma.
Makasih banyak ya.
Ya paling tidak.
Bisa ngebantu biar bisa.
Rasa Elsa menjebak dia dan dia sekarang tertangkap dan.
Karena kan sekarang Ricky.
Ini dari perusahaan Jessica.
Apa beneran Jessica atau Elsa nih?
Mengakuisisi perusahaan aku.
Terima kasih banyak sudah mengajak saya untuk sarapan di sini.
Kayaknya benar deh.
Saya punya salah sama Bella, tapi.
Saya nggak sengaja.
Papa mau tanya ke Oma.
Mama itu sukanya apa?
Soalnya papa mau kasih hadiah buat mama.
Ini mau ulang tahun.
Ah, that's right. Bentar lagi Andin ulang tahun ya.
Andin tuh gak suka.
Hal-hal yang aneh-aneh.
Pokoknya gak macem macem deh.
Apalagi kalau kamu yang kasih.
Dia menerima apa pun itu.
Yang penting diberikan dari dalam hati.
Apa pun sih sebenarnya.
Kamu kan teman lamanya Andin ya?
Kamu tahu nggak kira-kira saya kasih apa?
Ditanya sama Aldebaran tuh kamu.
Kamu kan udah kenal Andin lama.
Kira-kira Andin suka apa?
Saya mau kasih hadiah buat Andin.
Apa ya, Pak Bos?
Kamu kan temennya.
Ini ada apa ya?
Mirna sama Jessica kenapa kayak bengong gini?
Mereka di sini tapi pikirannya ke mana-mana.
Kalau memang nggak ada yang tahu.
Andin sukanya apa ya nggak apa-apa, nanti coba.
Maaf ya, Pak Bos.
Saya ditanya gitu saya jadi bingung sendiri.
Aja sih Andin, yang penting tadi mama bilang.
Ngasihnya dari dalam hati.
aduh maafin saya pak bos